Saudara-saudara, hari ini menurut saya adalah hari yang baik.
Kalau dilihat dari angka.
Tapi kadang-kadang ada angka-angka tertentu yang muncul dalam kehidupan kita.
Saudara-saudara, saya mau cerita bahwa bagi saya.
Angka 8 itu angka yang selalu muncul dalam kehidupan saya.
Saya akan cerita sedikit. Boleh kan? Saya dibatasi nggak ini?
Soalnya kalau politisi dikasih podium sama mic itu bahaya sekali itu.
Jadi dalam hidup saya angka 8 ini muncul terus.
Waktu saya masih kapten di tentara.
Nah, karena dulu mungkin tentara Indonesia banyak sekali orang Jawa,
Kayaknya dominasi Jawa kan dulu.
Jadi nama sandi selalu pakai bahasa Sanskerta.
Yang oleh orang luar Jawa dianggap bahasa Jawa.
Coba kalau tiap komandannya orang Jawa.
Kalau berangkat operasi, namanya pasti dipakai operasi Parikesit.
Sandi pun dipilih selalu nama-nama seperti itu.
Satu saat waktu saya kapten, komandan saya orang Batak.
Namanya Pak Luhut Panjaitan.
Sandi-sandi kita sekarang pakai angka.
Karena 9 angka tertinggi kan gitu.
Dari kapten sampai jenderal, sampai pensiun, sampai jadi presiden terpilih.
Saya dipanggilnya 08 terus.
Oh, jangan-jangan ini.
Mungkin ada sesuatu kekuatan yang beri saya angka 8.
Coba beliau bilang, Wok ko 07.
Siapa tahu aku jadi presiden ketujuh kan.
Tapi akhirnya saya terima, oh benar, benar.
Jadi setelah saya jadi presiden ke-8.